Untung racunku udah dikeluarkan, jadi aku bisa masuk dengan aman.
Sinta? Kak? Bukan gak dijawab. Makin mencurigakan aja deh.
Dikunci. Udah dobrak aja pintunya. Ada kunci serepnya. Erin, kamu ambil kuncinya.
Ya, sebentar ya. Sinta, buka pintunya.
Sinta? Sinta? Ini dia. Sinta? Loh, ini Kak Sintanya mana?
Jangan-jangan benar dia yang mencuri bunga Mahena itu.
Untung racunku udah dikeluarkan, jadi aku bisa masuk dengan aman.
di sini ada
Kok ada di sini? Ada apa ya?
Sinta, kamu dari mana aja?
Aku dari toilet karena perutku lagi nggak enak banget.
Sinta, maaf ya. Ini ada sedikit salah paham.
Udah, kita coba aja geledah kamarnya. Siapa tahu bunganya ada di dalam.
Bunga apa ya?
Ayo kita geledah cepat.
Iya ya, silakan. Periksa aja. Biar nggak ada salah paham.
Bagaimana dengan bunga mahena ini, Putri?
Simpan baik-baik, Raju. Jangan sampai jatuh ke tangan musuh kita.
Tuh kan, bunganya nggak ada di sini.
Ya terus bunganya di mana, Kak? Terus siapa yang ngambil?
Atau jangan-jangan ini Dewi lagi nih yang ambil.
Eh, Erin, jangan sembarangan ya kalau ngomong ya.
Kenapa kamu nggak tuduh si Reza aja tuh?
Mungkin lah dia mau ngambil bunga kayak gitu buat apa?
Enggak. Aku setuju sama Mister. Kita harus curiga sama Reza.
Ini nggak ada kebetulan. Bunga Mahena hilang berbarengan dengan papa yang pergi sama Reza.
Tapi Papa nggak bisa dihubungi.
Iya, Ma. Tadi Papa sempat telepon aku. Tapi ketika aku telepon balik, Papa nggak angkat-angkat, Ma.
Reza nggak bisa dihubungin, HP-nya rusak dari tadi sore.
Kamu tahu rumahnya?
Berarti Rama mau ke tempat Raju.
Aduh, bahaya ini. Bisa-bisa Rama tahu kalau Raju tinggal di tempat aku.
Kak, gimana ini, Kak? HP Papa masih
bakal aku lewat sini
sini kita berdua
kau mau ke sana
aku mau ke sana
kau mau ke sana
Kak, pelan dong.
Mereka pasti datang untuk mencari papanya.
Untung aku di luar.
Kalau nggak bisa ketahuan aku sama Putri Sinta tinggal di tempat yang sama.
Kak, udah kak.
Emangnya Om Dharma belum pulang?
Tadi dia habis nganterin aku langsung pulang, Kak.
Papa nganterin kamu sampai rumah.
Terus kamu ngapain masih di luar?
Aku tadi habis beli obat dan Eri tahu kondisiku kurang baik.
Udah, Reza emang.
Diam, diam.
Aku nggak tahu.
Aku nggak tahu papa kamu nelpon siapa.
Berani kau macam-macam sama saya?
Kamu menyembunyikan sesuatu dari saya, iya kan?
Kamu orang terakhir yang bersama.
Saya.
Kau macam-macam sama saya.
Reza.
Udah lepasin.

Habisi Mahesa.
kak udah kak udah kak
Sampai ada kabar dari papa saya.
Pengecut!
bapak jangan bapak
Kamu gak apa-apa kan? Kamu gak apa-apa.
Luka karena Dharma tadi makin sakit.
Tapi aku nggak boleh buat mereka curiga.
Kalau enggak, Putri Sinta juga bisa dalam bahaya.

Saya mah mau pulang aja.

Serem. Justru.
Karena itu, Pak, saya
Siluman ular itu bener apa enggak?
Saya mau pulang aja.
Malam-malam ada perempuan di pinggir jembatan.
Ayo kita ke situ, Pak.
Mbak, ngapain di sini, Mbak?
Bukan orang, bukan siluman.
Emang ada apa dengan siluman?
Siluman itu, Mbak, sudah menghantui kampung ini.
Mbak, malam-malam jangan di sini, Mbak.
Bahaya, suka ada rampok.
Antarkan saya ke warung kopi.
Saya mau bertemu dengan teman saya.
Baik, Mbak. Warung kopi ada di sana.
Silakan, Mbak, jalan duluan.
Pak Muklis, saya pulang duluan ya.
Perasaan gak enak.
Ya udah, hati-hati ya, Pak.
Mana orang yang jualnya nih?
Sebentar ya, Neng. Saya panggil dulu.
Itu kayaknya luka gigitan ular.
Apa jangan-jangan siluman ular?
Itu karena terkena gigitan siluman ular.
Kok Neng tahu?
Karena saya yang menggigitnya.
Jangan bunuh saya.
Masih berani kau dengan
Udah pagi gini.
Belum ada kabar dari Papa.
Udah, Mama tenang dulu.
Mama sabar dulu, kita semua berusaha kok.
Untuk telepon semua teman kerjanya papa.
Karama kan juga lagi bantu nyari ya.
Gimana Mama mau tenang? Belum pernah nih Papa kayak begini, nggak pernah.
Gimana, Ram? Ada kabar dari Papa enggak?
Aku udah cari ke mana-mana.
Dan tanya semua teman bisnis Papa.
Tapi mereka nggak tahu.
Aku yakin hilangnya Dharma pasti ada sangkut pautnya.
Dan pelakunya pasti adalah orang yang sama.
Siluman ular itu yang lagi kita buru.
Satu jam lagi nggak ada kabar dari papa saya.
Dia orang terakhir bersama papa.
Dan sampai sekarang Papa belum ditemuin.
Reza, kamu harus diperiksa.
Lebih baik kita laporkan pada polisi.
Supaya kita tahu.
Apa Reza ada sangkut pautnya atau tidak?
Dengan kehilangannya Om Dharma.
Aku gak mau buat situasi ini makin buruk.
Suami saya meninggal.